Kita beralih ke informasi lain, proses evakuasi 13 pendaki yang terjebak kebakaran di puncak Gunung Raung Banyuwangi masih dilakukan oleh tim SAR gabungan.
Hingga Sabtu pagi, api yang membakar jalur pendakian dilaporkan sudah berangsur padam.
Semua pendaki yang terjebak juga dinyatakan selamat dan kini turun menuju pos sekretariat jalur pendakian Desa Wonorejo Kalibaru.
Pendaki yang terjebak kebakaran di jalur pendakian puncak Gunung Raung, Banyuwangi, Jawa Timur masih dievakuasi oleh tim SAR Sabtu pagi.
Personel tim SAR gabungan yang terbagi tiga regu menjemput pendaki yang terjebak.
Sebagian anggota tim SAR hingga kini masih bersiaga di pos sekretariat jalur pendakian di Desa Wonorejo, Kalibaru.
Ke-13 pendaki yang 7 di antaranya warga negara Singapura juga berhasil turun ke pos terbawah jalur pendakian.
ketiga belas pendaki yang terjebak kebakaran di jawa timur masih dievakuasi oleh tim sar sabtu pagi

Di pos tersebut, para pendaki telah bertemu dengan tim SAR yang bertugas menjemput mereka.
Hari kedua, hari Sabtu tanggal 5 Oktober 2019 ini, sementara alhamdulillah ke-13 survivor saat ini posisi sudah bisa berada di camp 4.
Di mana Camp 4 itu teman-teman.
Dari SRU 1 dan SRU 2, ya, guide lokal sama tim yang ada di sekretariat yang berangkat tadi malam itu sudah berhasil ketemu dengan mereka.
Selanjutnya di Camp 4 itu memeriksa kondisi pendaki survivor secara medis dan juga dukungan logistik sekiranya memang dibutuhkan di sana.
Untuk kemudian karena kondisinya kelelahan, sementara masih berada di camp 4.
Sementara seperti itu untuk perkembangan terakhir.
Kebakaran hutan di area pendakian Gunung Raung terjadi sejak Jumat siang.
Akibatnya jalur pendakian di pos 7 dan 8 terhalang api.
Api diketahui membakar ilalang dan pohon-pohon yang mengering karena musim kemarau yang berkepanjangan.
Embusan angin yang besar pun membuat bara api semakin cepat menjalar.
Di Gunung Raung ya, itu terpantau melalui satelit di Pusdalop BPBD sekitar pukul.
17, ya, kita 17.
Kami mulai melakukan koordinasi dengan petugas pembantuan penanggulangan bencana Kecamatan Kalibaru.
Untuk melakukan pemantauan.
Agar melakukan koordinasi dengan pihak-pihak setempat.
Untuk melakukan antisipasi.
Karena itu jauh dari pemukiman penduduk.
Nah, bagaimana upaya antisipasi untuk tidak mendekat ke pemukiman penduduk.
Berdasarkan pemantauan satelit, titik koordinat api berada di wilayah administratif Bondowoso.
Sementara itu Gunung Raung, gunung api setinggi 3.600 mdpl berada di tiga kabupaten yakni Banyuwangi, Jember, dan Bondowoso.